Akhirnya, ayah tahu juga.
Nama ayah Larasati. Ngapain lu lama-lama? Masuk sono. Gimana?
Jangan bunuh. Bawa semua barang-barangnya. Bang, jangan, Bang. Bang.
Yang sudah.
Tapi sekarang nggak ada ampun lagi.
Kekuatannya lebih besar.
Oh, ini sahabat semua.
Segini kecil. Sekampung pasti.
Gua nggak takut.
Sekarang kamu itu bukan apa-apa.
Aku akan membunuhmu sekarang.
Eh, mata sebelah.
Kalau mau dibunuh, bunuh aja udah.
Udah enak banget muka lu. Kacang goreng.
Ini masalah martabat.
Masalah hidup dan mati.
Kalau kamu masih membela mereka berdua.
Aku tidak segan-segan untuk membunuh.
Kamu yang minta kematian ini.
Lepaskan bapak tua itu.
Aku mengajukan penawaran terakhir buat kamu.
Atau kakek tua ini.
Akan jadi santapan anjing-anjing laut.
Saya sama sekali tidak pernah tertarik.
Tawaran bajak laut.
Lepaskan bapak tua itu.
Saya terpaksa melukai kamu. Baik. Serang dia!
Baru kali ini gua ngadepin si mata picek.
Gua tahu begitu hari tadi gua bunuh dia.
Babe pun baru pernah ngeliat.
Lu tinggal di mana?
Saya ini cuma pengembara.
Yang mengembara dari satu pulau ke pulau yang lain.
Bapak bilang terima kasih.
Mampir ke rumah Babe yuk. Terima kasih, Be.
Ini rumah saya nih.
Lara.
tidak tidak ti
Kemari.
Perempuan itu makin cantik aja.
Kayaknya aku beruntung bisa sampai ke rumah ini.
Babe kenapa, Be?
Tadi ayah kamu terluka waktu menghadapi bajak laut.
Babe udah biasa.
Itu lagi tipe bajak laut.
4, 5, 6, 7.
Pun jengkol sebuun.
Ya, ketiban pohon jengkol sombong.
Nyampur aja lu.
Makasih ya, Bang.
Abang udah nganterin babe ayah sampai ke rumah.
Nggak usah berterima kasih sama saya.
Sebentar lagi saya akan coba sembuhkan luka ayah kamu.
Hati-hati.
Juragan rontok pelan-pelan.
Sabar, Be. Sabar ya. Sebentar lagi juga sembuh. Ya.
Ini airnya. Terima kasih.
Nama ayah Larasati.
Be? Udah baekan? Masuk. Yuk.
Aku tidak akan pernah tinggal diam.
Ini benar-benar keterlaluan.
Setiap kali aku melakukan perampokan, selalu saja gagal.
Dan kakek tua itu sekarang memiliki kekuatan baru.
Kalian punya otak.
Pergunakan otak kalian.
Pergunakan otak kalian untuk berpikir.
Siapa yang mempunyai widi untuk menyingkirkan kakek tua itu dengan Rawa.
Gua punya usul, Bos.
Bagaimana, Bos?
Kalian benar-benar bodoh.
Sebelum aku
Ketemu dengan kamu.
Aku belum pernah merasakan ketertarikan dengan seorang wanita.
Tapi setelah ketemu dengan kamu,
Aku merasakan sesuatu yang lain.
Sesuatu kekuatan yang dahsyat.
Dalam diri kamu.
Ayah juga sebelumnya belum pernah jatuh cinta sama orang.
Tapi pas saya ketemu sama abang.
Ayah lagi jatuh cinta, Bang.
Biarlah ombak di laut ini yang menjadi saksi biksu.
Kalau kita saling mencintai Laras.
Aku sangat mencintai kamu.
Saya membawa kabar baik, Tuan.
Kabar baik apa? Coba katakan.
Tenang dulu.
tak ada akibat
Itu bukan kabar baik.
Itu adalah kabar buruk.
Kalau Dewa Warman berhubungan dengan anak gadisnya Kitirem, berarti Kitirem mendapatkan kekuatan.
Dewa Warman sulit kita dapatkan.
Saya punya usul.
Bagaimana, Bos? Kalau
Anak gadisnya kita culik. Ya, kita jadi sandera. Otomatis, Bos, Dewa Warman akan bertekuk lutut.
Ternyata.
Kamu anak buah.
Yang pintar. Kamu.
Pintar. Ini buat kamu.
Supaya otak.
Semakin pintar. Makasih, Bos. Makasih, Bos.
Perbuatan kamu. Ini adalah awal.

ini buat kamu
supaya otak kalian semakin pintar
terima kasih bos
terima kasih bos
terima kasih bos
kami akan bertemu di rumah
tuhan makamu ini adalah awal kehancuranmu
Syukurlah kalau begitu.
Kalau lu udah denger pembicaraan tadi di sini, ya berarti.
Bilang-bilangin, cuman babe nih yang belangsak akhirnya.
Nggak yang masakin kopi.
Larasati, aku akan mendampingimu hingga akhir hidupku.
Kalau pacaran nanti kalau babe udah pergi.